Saat mengetahui kapal yang akan membawanya ke Pelabuhan Nusantara Parepare.
Berlayar meninggalkan dermaga pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur.
Padahal masih banyak calon penumpang yang belum naik ke atas kapal.
Kapal penumpang KM Aditya harusnya berangkat pada pukul 14 waktu Indonesia Tengah.
Namun karena penumpang sudah melebihi kapasitas angkut kapal,
Maka kantor Kesyahbandaraan dan otoritas pelabuhan.
KSOP Kota Samarinda pada pukul 7.30 waktu Indonesia Tengah.
Memerintahkan kapal meninggalkan dermaga.
Untuk mencegah calon penumpang memaksa naik ke atas kapal.
Meski sudah meninggalkan dermaga, sejumlah calon penumpang terlihat berusaha mengejar KM Aditya.
Menggunakan kapal klotok.
Tugas pun memberikan peringatan kepada calon penumpang untuk tidak memaksa naik.
Atau mengejar kapal Aditya yang telah meninggalkan pelabuhan.
Memang kapasitas kapal sudah ada aturannya.
Jadi tidak mungkin mereka ini dibawa secara bersama-sama.
Tentu malah nanti akan merugikan kepada dari saudara-saudara kita semua.
Keselamatan itu adalah nomor satu.
Walaupun mungkin saudara-saudara kita ini sudah pikirannya di kampung halaman.
Sementara itu ribuan kendaraan pemudik tertahan di Jalan Cikuasa.
Atas atau exit tol Tangerang Merak, Kota Cilegon, Banten, Kamis pagi.
Sejumlah pengendara yang mayoritas mobil pribadi ini mengaku
Sudah lebih dari 3 jam tertahan di jalan.
Akibat tingginya volume pemudik yang datang dari arah Jakarta menuju Merak.
Kepolisian pun melakukan sistem rekayasa lalu lintas.
Dengan menerapkan buka tutup jalan.
Dan menjadikan Jalan Cikuasa atas sebagai kantung parkir dermaga sebelum masuk kapal.
Adapun dermaga reguler Pelabuhan Merak.
Dipadati antrian pengendara motor maupun mobil pribadi.
Dari 7 dermaga yang disiapkan,
Pengelola pelabuhan mengoperasikan 34 kapal roro.
Untuk mengangkut ribuan pemudik tujuan Sumatera.
Tim Liputan CNN Indonesia.